Inilah barang bukti mobil pick-up bermuatan puluhan potong kayu kusen.
Yang disita unit Reskrim Polsek Kebonjeruk.
Dari para pelaku pencurian sebuah rumah mewah di Kedoya Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Sejak Sabtu 20 Maret, kelima pelaku ditahan polisi meski masih berstatus saksi.
Sementara itu, petugas masih mengejar seorang pelaku lainnya yang menjadi otak aksi kriminal ini.
Aksi pencurian di rumah berlantai dua ini belakangan jadi viral.
Tak tanggung-tanggung, hanya dinding dan lantai rusak yang tersisa di rumah ini.
Seluruh perabot mulai dari sofa sampai lampu hias ludes dibawa kabur pelaku.
Bahkan kusen dan ubin pun habis dipreteli.
Dari pemeriksaan polisi terungkap, para pelaku ternyata pekerja bangunan.
Yang memang mengincar rumah kosong.
Mereka sempat terlihat membongkar beberapa bagian rumah.
Sebenarnya kasusnya ini kasus yang sangat sederhana.
Karena pencurian barang bekas yang melekat di bangunan.
Memang bangunan rumah ini rumah mewah dan rumah kosong.
Tiga sebagai kuli diupah 150 per hari sama si ND.
Kemudian ND ini bisnis jual beli barang-barang bekas sama dengan HN.
Rumah yang berada di kawasan Taman Kedoya Baru, Blok A15 nomor 27 ini.
Kini sudah dipasangi garis polisi.
Di belakang saya ini adalah rumah yang menjadi korban pembobolan.
Yang dilakukan oleh sekelompok orang yang mengaku sebagai kuli bangunan.
Dan jika dilihat dari lokasinya, memang berada tepat di pinggir Jalan Taman Kedoya Raya, Jakarta Barat.
Sehingga ini mungkin menjadi celah bagi pelaku untuk melancarkan aksinya.
Karena memang di sini tidak ada pengawasan khusus.
Dari petugas keamanan ataupun security.
Dan dari depan rumah saja sudah terlihat bahwa hampir sebagian besar frame pintu ataupun jendela memang sudah tidak ada.
Bahkan saya tadi juga sempat mengintip dari sela-sela pagar bahwa seluruh perabotan yang berada di dalam rumah juga sudah tidak ada.
Warga sekitar menyatakan aksi para pelaku sudah berlangsung selama hampir satu bulan.
Mereka tampak bekerja pada pagi hingga sore hari.
Meski dilakukan secara tertutup, warga tidak menaruh curiga sama sekali.
Bahkan sempat mengobrol dengan para pekerja ini.
Nggak curiga, Pak, karena katanya mau direnovasi gitu, Pak.
Jadi kita ya, saya pikir orang kerja biasa ya.
Jadi hampir sebulan mungkin ada kali saya rasa.
Dok-dok dibongkarin semua, wong kaca dihancurin semua.
Jadi hampir sebulan lah pokoknya lah gitu lah.
Adrianus Meiliala mengatakan pencurian ini merupakan modus baru yang unik, cerdik, dan terencana.
Aksi ini diduga memanfaatkan kelengahan sang pemilik rumah.
Sehingga pelaku dapat melancarkan aksinya secara leluasa dalam waktu lama.
Modusnya adalah berpura-pura menyewa rumah.
Sehingga pelaku mendapat akses penuh untuk melihat seluruh isi rumah.
Ini udah berani mati beneran.
Dalam hal ini kelihatannya si pelaku sudah berhitung betul.
Merencanakan sekali kegiatan ini.
Mulai dari bagaimana dia berkontak dengan pemilik rumah,
Mendapatkan akses masuk.
Lalu kemudian juga mengetahui bahwa ternyata si pemilik rumah itu pergi.
Dan kemudian mempersiapkan pihak-pihak yang merupakan pihak pembongkar rumah.
Untuk kemudian bekerja secara sedemikian rupa, beberapa saat.
Kemudian lalu si pemilik rumah datang.
Dan pada saat itu lalu kemudian rumah sudah kosong.
Masyarakat pemilik properti perlu selalu waspada.
Dan tidak mudah percaya kepada orang lain untuk menyerahkan akses masuk ke properti yang dimiliki.
Pemilik properti sebaiknya mendampingi orang lain yang hendak menyewa atau membeli rumah saat survei.
Pastikan tidak ada kekurangan surat menyurat dan transaksi sudah dilakukan dengan baik.
Dan terjamin agar tidak ada celah untuk tindak kejahatan.